Sopir truk aja itu berbahaya, apalagi kaitannya dengan mengelola suatu negara sebesar Indonesia. Hmm. Hmm.
Ya kayak kemarin, beberapa waktu yang lalu ada kecelakaan.
Ya, seorang anak usia 17 tahun nyopir truk, ternyata SIM dia tidak punya, kedewasaan di dalam menghadapi problematika di jalan raya belum terjadi.
Hanya gara-gara nyenggol satu mobil dia lari karena kedewasannya belum tercapai, lalu menabrak enam mobil lainnya. Hmm. Hmm.
Ini sebagai contoh bagaimana ketika orang hanya berorientasi pada hasil, proses usia itu diabaikan. Hmm.
Berbahaya karena kedewasaan di dalam mengemban jabatan-jabatan tertentu untuk sopir truk aja itu berbahaya.
Apalagi kaitannya dengan mengelola suatu negara sebesar Indonesia dengan problematika yang sangat kompleks.
Masalah ekonomi, masalah sosial, persoalan geopolitik, persoalan kemiskinan, persoalan pendidikan.
Persoalan egoisme agama yang juga masih sering kali menjadi persoalan terkait dengan mental.
Kemudian di tengah tengah itu muncul suatu tampilan bagaimana seorang anak presiden yang batas usia belum mencukupi.
Wali kota juga baru 2 tahun, kemudian mendapatkan suatu preferensi.
Saya selalu mengatakan bagaimana kita mendidik anak anak kita, bagaimana pelajaran agama bisa diterima.
Pendidikan budi pekerti bagaimana bisa diterima ketika ada di tingkat nasional hal-hal yang tidak bisa menjadi gambaran sesuatu yang Hmm.
Ideal. Ini yang akan menciptakan kerusakan itu. Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.